Keaslian vaksin menjadi pertanyaan para orang tua saat membawa anaknya ke dokter untuk divaksinasi.
Rasa aman dan nyaman saat vaksinasi menjadi penting.
Menyusul terbongkarnya jaringan pembuat dan distributor vaksin palsu oleh polisi.
Rumah vaksinasi adalah salah satu klinik yang melayani vaksinasi anak.
Setelah terbongkarnya jaringan pembuat dan pengedar vaksin palsu.
Klinik ini menjadi sering mendapat pertanyaan.
Apakah vaksin yang digunakan asli atau palsu?
Meski dijamin asli, dokter memang perlu memberikan keterangan yang lebih rinci kepada orang tua.
Yang mengantarkan anaknya untuk divaksinasi.
Tanda-tanda vaksin asli ya. Ini ada VVM-nya, vaksin vial monitoring ya.
Ini warnanya kotak putihnya mesti nggak boleh gelap. Ya.
Ada 14 jenis vaksin untuk anak usia 0 sampai 18 tahun.
Enam di antaranya adalah vaksin wajib yang menjadi program pemerintah.
Yaitu hepatitis B, polio, BCG, DTP, HIB, dan campak.
Vaksin ini ada yang diproduksi oleh pemerintah dengan harga yang disubsidi.
Dan ada pula yang diproduksi oleh swasta dengan harga normal.
Produsen dan distributornya terbatas agar terkontrol peredaran dan kualitasnya. Iya.
Vaksin palsu yang isinya kemudian tidak steril tadi, ini adalah infeksi.
Bukan sekedar KIPI karena reaksi vaksin, tapi dia bisa infeksi yang berat ya.
Kemudian yang mungkin bisa reaksi alergi ya. Kemudian kalau antibiotiknya seperti yang saya dengarkan.
Jenis gentamisin misalnya.
Gentamisin ini kita tahu merusak ginjal.
Jadi kalau diberikan tanpa indikasi, ya bisa nefrotoksik dalam jumlah yang tertentu.
Kemudian juga dia bisa resistensi.
Tidak ada indikasi memberikan antibiotik.
Jadi mungkin bisa ada resistensi.
Biaya vaksinasi di Indonesia tergolong tinggi.
Antara 700.000 hingga 1 juta rupiah untuk sekali vaksinasi.
Dira hari ini akan divaksinasi varicella.
Ini adalah vaksinasi ke-12 yang dijalani bocah 18 bulan ini.
Miranti merasa perlu melengkapi vaksinasi untuk anak keduanya ini.
Agar tahan terhadap penyakit.
Saya kemarin sempat googling sih, sempat cari-cari di Google gitu ya.
Itu kayak gimana. Cuma kan secara awam kalau dilihat dari itu kan belum terlalu tahu.
Makanya pas kemarin saya coba telepon ke sini, itu apakah ini di sini menyediakan vaksin palsu atau enggak.
Nah, mereka bilang di sini enggak sih, mereka ngambilnya selalu dari distributor, bukan dari perseorangan.
Jadi saya makanya carinya ke sini.
Kalau di rumah sakit kan agak susah tuh nanyanya ya.
Mahalnya harga dan langkanya barang diduga menjadi pemicu pembuatan dan peredaran vaksin palsu.
Osa Budi Santosa, Jakarta.